Salah satunya adalah kedai mie di kawasan Tebet, Jakarta Selatan yang baru buka awal Juni 2000.
Ini kan termasuk prioritas yang harus dipikirkan.
Kami menemukan memang transaksi-transaksi investasi ini beberapa dilakukan tanpa memperhatikan prinsip tata kelola yang baik.
Cara main mereka udah gak kayak dulu kemarin.